Kata siapa makan banyak harus keluar uang banyak? Bahkan di wilayah Jabodetabek.
Atau Metropolitan Jakarta dengan jumlah penduduk lebih dari 28 juta orang, kita masih bisa melakukan.
Tempat makan enak yang tidak menguras kantong. Dan kami akan mengajak Anda untuk melihat sejumlah
Tempat yang mungkin bisa jadi rekomendasi bagi Anda dalam ragam kuliner kali ini.
Tempat pertama yang kami datangi adalah Steak Empok Judas. Berada di kawasan Pluit, Jakarta Utara,
Warung ini mulai melayani pengunjung jelang malam atau mulai pukul 17.30 sore dan tutup.
Jam 12 malam. Meski baru buka, jangan kaget kalau harus antre dulu untuk makan. Ada beragam jenis.
Masakan yang bisa Anda pilih di sini, terutama menu barat. Kebetulan saya lagi lapar banget, jadi
Mau pesan 3 menu sekaligus ah. Tempat ini memang sudah mulai digemari banyak orang, terutama yang
Ingin kenyang tanpa keluar banyak uang. Overall sih ayamnya enak. Ini saya pesen yang mushroom.
Rame banget sih, kayak baru pertama kali ke sini terus kayaknya viral ya.
Enak sih, enak, murah. Rasanya ya nggak murahan juga. Nah, coba lihat pesanan saya. Ini dia chicken.
Steak. Menu ini terdiri dari dada ayam yang telah dimarinasi, kemudian dipanggang sampai matang.
Sempurna dan disiram tiga pilihan saus. Bikin ngiler kan? Tapi buat harganya gimana ya? Tenang.
Cukup bayar Rp20.000 saja.
Semuanya biar bisa nikmatin, yang belum tahu steak, yang belum tahu pasta, jadi bisa cobain dengan harga.
Murah, semua kalangan bisa cobain gitu. Anda juga bisa menikmati menu andalan lainnya seperti sirloin.
Steak seharga Rp30.000 dan fish and chips yang dibanderol Rp25.000.
Siapa sangka saya bisa menikmati 3 menu, ada ayam, daging, dan ikan, dan semuanya tidak sampai menghabiskan uang Rp100.000.
Sekarang saya udah terlalu kenyang buat makan lagi, jadi akan saya serahkan ke Ferdi untuk rekomendasi tempat selanjutnya.
Asia Bro Dito, saya lanjutkan misi ragam kuliner kali ini. Nah, kali ini saya sudah di Nasi Kebuli Gaza. Katanya di sini harganya hemat atau murah tapi mengenyangkan juga. Daripada penasaran, yuk kita langsung pesan aja ya.
Ini dia, Kebuli Gaza yang terletak.
Di Cinere, Depok, Jawa Barat. Tak hanya terkenal dengan rasanya.
Tempat dan Rp20.000 jika dibawa pulang.
Kalau saya pilih makan di tempat aja ya, biar lebih hemat.
Kali ini saya pesan yang paling favorit, yakni nasi kebuli ayam dan nasi kebuli kambing.
Sesuai laman Happy Fresh ID, pembuatan nasi kebuli terbilang mudah.
Namun membutuhkan waktu sekitar 90 menit yang terdiri 30 menit persiapan dan 60 menit waktu memasak.
Bahan utamanya adalah beras basmati yang ditambahkan beragam bumbu rempah utama mulai dari cengkeh, biji pala, kayu manis, kapulaga, jahe, ketumbar, merica, hingga beragam bawang, baik bawang bombay, merah, dan putih.
Daging ayamnya lembut, nasi kebulinya nih, aromatik banget dan nggak keras. Jadi sama-sama lembut, perpaduan yang enak.
Para pembeli di sini tak hanya kepincut karena harganya yang murah, tapi juga karena cita rasa nasi kebuli yang khas.
Baru pertama kali ya, alhamdulillah rasanya enak ya, porsinya banyak.
Ayamnya bumbunya keras.
Banget ya, anak saya juga makan suka nih.
Murah, enak, dan walaupun kelihatannya nasinya segitu ya, tapi kalau dimakan tuh mengenyangkan.
Urusan perut memang tak bisa diduakan, namun harga makanan terkadang menjadi pertimbangan.
Nah, jadi bagaimana? Anda tertarik mencoba makanan berat dengan harga murah yang mana nih?
Liputan CNN Indonesia.